Luapan Sungai Ciliwung mengakibatkan jembatan alternatif di Hulu Katulampa, Bogor, Jawa Barat terputus.
Derasnya arus sungai membuat pagar jembatan penghubung wilayah Gadok itu ambrol.
Selain itu, permukiman warga hingga sawah di sepanjang bantaran Ciliwung juga terendam banjir.
Jembatan alternatif penghubung Kelurahan Katulampa dan Gadog di Bogor, Jawa Barat putus usai dihantam luapan arus Ciliwung.
Pagar pembatas juga ambrol diterjang air.
Akibatnya warga tak dapat melintasi jembatan sepanjang hampir 20 meter tersebut.
Selain itu, luapan sungai juga mengakibatkan banjir di permukiman warga bantaran sungai.
Sedikitnya 5 kampung di dua kecamatan Bogor Utara dan Timur terendam banjir setinggi setengah meter.
Seperti warga di Kampung Katulampa yang sibuk menumpuk bebatuan demi mengurangi dampak luapan sungai.
Selain itu sejumlah musola di Kampung Pabuaran, Bogor Timur juga terendam.
Air setinggi 50 cm.
Hingga Senin siang banjir di permukiman bantaran sungai masih belum surut.
Lantaran arus Sungai Ciliwung terpantau masih tinggi.